Sebanyak-banyaknya cilok laku juga nggak cukup buat sebulan.
Ada gajah di balik batu, batunya hilang, gajahnya datang.
Ketiban gajah kamu baru tahu.
Febri kenapa, Pak?
Bapak ini kan.
Febri bisa menceritakan masalah Febri misalnya di sekolah.
Atau mungkin ada masalah dengan teman.
Atau mungkin ada masalah apa saja.
Pebri bisa cerita sama bapak.
Seperti Pebri bercerita sama ibu.
Tahu Febri, Febri bisa begini.
Selain sebagai bapak.
Pebri bisa menganggap Bapak juga sekaligus sebagai ibu.
Febri kan dulu lagi kecil sering cerita-cerita sama bapak.
Pebri waktu itu tidak suka sama guru ngaji.
Makanya diganti guru ngajinya.
Atau waktu itu si Edward anaknya Om Aceh.
Kamu kan curhat sama.
Bapak. Edward nggak pernah nakal sama Febri?
Lagi kecil kamu mah udah lupa kali, Neng.
Kamu cerita, Neng.
Febri nggak ngerasa.
Kita emam dulu sayang.
Jangan tiduran begitu.
Sayang, jangan cemberut atuh.
Ntar nggak kayak Cinderella lagi, nggak cakep kalau nggak mau makan.
Papa tahu Jeniper nggak selera.
Tapi kan Jeniper mesti makan.
Eh, lihat papa.
Ntar kalau Jeniper nggak makan bisa kayak papa.
Perutnya buncit tuh kayak gini.
Ayo.
Kok masih cemberut?
Besok papa masakin.
Sambal kesukaan Jeniper ya.
Sekarang makan yang ada dulu.
Ini juga enak kok masakan papa.
Besok kita rayain ulang tahun Jeniper lagi yuk.
Kan udah lewat ulang tahunnya, Pa.
Kan nggak jadi dirayain.
Ada yang lagi deketin aku. Aku pura.

Tahu.

Tahu rumahnya cewek paling cantik se-Ciraos nggak ya?
Yang punya warung kopi itu.
Saya jadi malu.
Kamu tuh kelihatan beda benar hari ini ya.
Perasaan sama aja, Kang.
Wah, ini kelihatan lebih gimana gitu, lebih cantik.

Kang Aceng bisa aja.
Beneran atuh, Neng. Aku tahu maksud dirimu. Diam.
Angkotnya belum kelihatan juga ya, Tin ya? Iya, Kang.
Nanti kalau duduk jangan di depan ya.
Aku disangkain penyanyi sama panitianya.
Ih, Kang Aceng.
Oh, tuh di angkotnya tuh. Oh iya. Tapi gak gitu.
Geseran, Mang, geseran.
Aduh, punten ya, punten ya, punten. Udah makan, udah mandi, udah tidur, udah.

Jangan diam-diam begitu, ketiban gajah.

Iya, nanti akan taruh ke belakang gerobaknya.
Neng, orang-orang teh suka sama cilok buatan kamu.
Neng, gimana kalau Neng terus bikin cilok?
Nanti pekerjaan rumah Akang yang ngerjain.
Neng cuma bikin cilok, sisanya Akang yang kerjain.
Kalau gitu Akang sama aja kayak Kang Akum Aceng Idoy.
Kalau Neng yang bikin lebih laku, untungnya lebih banyak.
Sebanyak-banyaknya cilok laku juga nggak cukup buat sebulan.
Ada gajah di balik batu, batunya hilang, gajahnya datang. Ayo, Bu.
Kamu bohongin emak.
Kebetulan mau ke.
Ini Mak kebetulan mau.
Ya udah, Mang.
Kamu tuh emang.
Udah.
Buaya barat.
Ma, udah, Ma.
Kebetulan aja barusan sama teman Ting.
Pura-pura baik kamu.
Mau.
Udah mak malu.
Biarin aja.
Mak, enggak, tadi Aceng ketemu di angkot, Mak.
Kebetulan satu angkot mah.
Pantesan aja kamu belaga baik ya.
Ngasih duit belanja bakal jajan sampai subuh segala macem.
Gak taunya ada mau.
Kebetulan tadi.
Pakai ngatain saya gajah lagi.
Kebetulan aja mata Aceng langsung ke emak, Mak.
Emangnya kamu mau ketiban gajah?
Aduh, Mak, udah, Mak.
Mak, ampun, mak, ampun, aduh, mak.
Edward, ini nih kelakuan bapak kamu nih.
Ka warnet deui.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Sekarang kamu teh sering.
Malam terus pulangnya.
Iya, Pak Ustadz.
Ikhtiar dagang, kalau saya juga barang yang saya jual.
Jadi rusaknya lama.
Orang yang mau beli juga lama.
Jadi saya muternya sekarang jauh, Pak Ustadz.
Tapi insya Allah saya sabar kok cari uangnya.
Ya sama atuh, Pak Ustadz.
Kalau kamu cari uang, yang kamu cari itu cuma uang.
Uang itu mau haram, mau halal.
Tapi kalau kamu cari rezeki, yang kamu cari ridho Allah.
Uangnya harus yang halal.
Paham, Pak Ustadz.
Bertahun-tahun sama saya.
Masih gak paham-paham juga sih.
Ya, Pak Ustadz.